Denggi di Bali kembali merebak.
Dalam sebulan ini Hera, peningkatan jumlah pasien DBD bisa mencapai 200 orang.
Jumlah pasien demam berdarah denggi yang dirawat di Rumah Sakit Umum Badung, Bali terus mengalami peningkatan.
Bulan Februari lalu, jumlah pasien mencapai 501 orang.
Sedangkan di akhir bulan Maret ini, jumlah pasien melonjak hingga 687 orang.
Mayoritas pasien adalah anak-anak.
Sejumlah keluarga pasien mengaku sudah menerapkan upaya pencegahan.
Misalnya fogging atau pengasapan, serta penebaran bubuk abate secara rutin.
Namun, demam berdarah tetap saja menyerang. Artinya sudah sering petugasnya melakukan penyuluhan, bahkan ngasih abatin ke sering ke rumah. Tapi memang sulit terbendung.
Untuk mengurangi penyebaran penyakit, masyarakat diminta untuk lebih waspada terhadap kondisi lingkungan.
Terutama dengan memperhatikan genangan air yang ada di kawasan.